Ternyata Al nggak janjian sama Angga.
Terus Angga ada urusan apa hari ini ya?
Apa yang dia sembunyiin dari aku?
Tadi yang telepon siapa?
Michi, tadi nelfon aku, dia nanya.
Kamu hari ini ada ketemuan sama Angga?
Terus aku bilang aja.
Enggak, orang kita mau jalan-jalan ke puncak.
Oh, Michi penasaran ternyata.
Keladi dibikin sayur.
Kita datang ke sini untuk bangunin Bang Uya sahur.
Ulat nemplok di batang padi.
Lu semua datang pada telat sebab gua udah bangun dari tadi.
Aduh, ada-ada aja.
Ini kita siapin depan dulu.
Sabar itu udah menjadi motonya Uya.
Menanti cintanya Ayang Kiki.
Mas Randy kenapa kok?
Telepon Kiki subuh-subuh?
Buruan angkat, siapa tau penting.
Selamat pagi, Mbak Kim.
Maaf, Tante ganggu nggak?
Enggak kok, Tante.
Mbak Kim ini memang benar-benar.
Rajinnya tuh gak kaleng-kaleng.
Begini loh, Mbak Kim.
Tante mau undang Bakim.
Untuk buka puasa bareng sama Randy di sini.
Ya, Tante tahu.
Mbak Kim itu sama Randy sudah putus.
Tapi kan gak ada salahnya.
Sekedar silaturahim gitu loh, Mbak Kim.
Intan dari mana toh?
Jadian aja ndak pernah.
Sebenarnya saya sih mau, Tante.
Oh iya iya, kabarin tante loh secepatnya.
Tante berharap Mbak Kim mau buka puasa bareng sama-sama kita di sini.
Eh, nanti mau dijemput atau Mbak Kim mau pergi sendiri?
Oh, saya sendiri aja tante, nggak apa-apa kok.
Nggak usah ngerepotin Mas Randy, saya ndak enak.
Aduh, bener-bener ya.
Mbak Kim ini benar-benar perempuan yang mandiri, luar biasa, cerdas.
Aduh, semuanya tuh Mbak Kim gak ada jeleknya.
Aduh, bener-bener deh, Tante bangga sama Mbak Kim.
Ya udah kalau gitu tante tunggu ya nanti sore.
Dah, Mbak Kim. See you.
Buka puasa bareng.
Seneng banget sih.
Diajakin buka bareng.
Tapi lu jangan lupa izin dulu sama bu bos.
Tenang aja, gue di sini.
Gue yang handle.
Lu gak denger tadi gue ngomong?
Udah tenang aja sih, kan ada gue.
Mbak Mirna.
Oh, yaudah deh.
Senang-senangnya udah dulu ya.
Kita siapin ini dulu.
Aku gak sabar.
Diambil Pak Randy. Mertua kakak tua. Ya, makasih, Ki. Sama-sama, Mbak. Thank you. Selamat menikmati semuanya. Selamat sahur semuanya. Ibu mau teh, Bu?
Ma, nanti kita jadi berangkat jam 7 pagi ya.
Oh, jam 7 ya? Oke, boleh.
Ibu, Mas Al.
Sebulan, 2 bulan, 3 bulan?
Anu, mamanya Mas Randy ngajakin buka bersama sama Kiki, Bu. Boleh nggak, Bu?
Iya, boleh deh. Mau Mas Randy?
Ajak kamu ya, boleh.
Kan baru mama yang baca.
Jangan malem malem pulangnya.
Makasih Mas Al, makasih Ibu.
Ntar keburu imsak lagi.
Ini diangkat semua aja ya.
Diberesin semuanya, Non.
Memangnya Mas Angganya nggak mau datang?
Enggak, dia nggak jadi datang.
Oh, ya sudah deh.
Angga gak jadi datang sahur.
Aku jadi makin curiga deh.
Kira-kira dia mau ngelakuin apa ya?
Apa coba aku tanya-tanya aja sama Angga?
Tapi nggak usah lah.
Percuma juga dia tuh kalau punya rahasia pasti susah dikorek.
Yang ada aku malah dibilang kepo lagi.
Tapi aku makin penasaran deh.
Halo, Sa. Gimana? Udah siap semua?
Sudah, Bos, saya sudah di lokasi.
Gue ke sana sekarang.
Iya Pak, ada yang bisa saya bantu?
Saya ingin minta tolong sesuatu.
Hanya 2 jam saja.
Bagaimana kalau kita bicaranya di ruangan saja?
Oh, gak usah.
Memangnya mau minta tolong apa ya, Pak?
Udah siap belum anak papa?
Siap kok, Pa.
Waduh, pintar sekali. Cantik banget sih.
Kok belum datang? Apa dia belum siap?
Kamu panggil Oma gih ke kamar.
Tanyain udah siap belum? Ditemuin papa mama.
Kita tunggu di mobil aja ya.
Kamu duluan aja, Mas, aku mau terima telepon dulu.
Sorry ganggu ya.
Enggak kok, sama sekali nggak ganggu. Kenapa?
Angga tuh ada janjian gak sama Al?
Janjian sama Angga.
Soalnya kan aku sama Mas Al itu hari ini mau ke puncak.
Oh, gitu ya.
Ya, ada apa emangnya?
Enggak apa-apa kok. Aku kira Al janjian sama Angga.
Ya udah kalau gitu Ndin, kalian safe trip ya. Salam buat semuanya.
Ternyata Al nggak janjian sama Angga. Terus Angga ada urusan apa hari ini ya? Apa yang dia sembunyiin dari aku?
Tadi yang telepon siapa?
Michi, tadi nelfon aku, dia nanya.
Kamu hari ini ada ketemuan sama Angga? Terus aku bilang aja, enggak, orang kita mau jalan-jalan ke puncak.
Oh, Michi penasaran ternyata.
Tapi bagus deh kalau Angga gak cerita apa-apa ke Michi soal pembongkaran makam Roy.
Angga benar-benar pegang janjinya ke.
Gue.